Sudah berlangsung dari 3 bulan yang lalu. Ini semua pasti permainan Yuda. Jadi proses itu semua nggak bisa berjalan kalau nggak ada sidik jari saya, Bu.
Biarkan sementara seperti ini.
Ya Allah, kenapa jadi begini sih?
Begini, Bang.
Pakai segala ke rumah sakit? Hah?
Untung aja kira abang gak bablas.
Ntar kedengeran dokter, dokter datang gue disuntik lagi.
Gue ogah disuntik.
Terus si Ilham masuk MTQ, ya.
Iya bener ya bang ya.
Ya Allah abang, otaknya canggih banget sih bang.
Ayo kagak kepikiran ke situ, Bang.
Sekarang abang pura-pura sakit aja ya, Bang.
Sampai lombanya ntar kelar.
Emang gue dari tadi begitu.
Ya udah, ayo bilang sama anak-anak dulu di luar ya, Bang ya.
Ntar aye bilang kalau abang tuh sakitnya parah.
Itu biar meyakinkan aja.
Permisi Pak Jarwo.
Gimana kondisinya hari ini, Pak?
Alhamdulillah kalau begitu ya.
Ternyata istirahat itu lebih manjur daripada disuntik.
Sepatu saya mana, dokter?
Oh ini. Pak. Ya.
Karena sekarang saya udah sehat.
Pokoknya Bapak tidak akan kami suntik ya.
Bapak nggak usah takut ya.
Jangan, jangan, jangan.
Baik, Pak, silahkan duduk, Pak.
Maaf saya mendadak datang ke sini.
Tapi ada yang penting yang saya ingin bicarakan ke Ibu.
Sebelumnya, buat apa Yuda tadi datang ke sini, Bu?
Apa ini soal pemindahan nama?
Barusan Pak Yuda menjelaskan kepada saya.
Kalau semua ini sebenarnya Ibu Rianti sendiri yang mau, Pak.
Dan Ibu Rianti sebelumnya.
Juga sudah menemui saya.
Tapi proses ini tidak bisa berjalan, Pak.
Karena sidik jari Pak Raffi tidak sama.
Siapa yang menyerahkan sidik jari saya?
Fihi abada wa yunzir.
Kok nggak kelihatan? Apa jangan
Kalau peserta atas nama Muhammad Ilham, apa
Terdaftar di lomba ini?
Iya benar, Bu.
Muhammad Ilham memang terdaftar.
Tapi sepertinya Ilham tidak datang, Bu.
Dan dia juga belum daftar ulang juga.
Tadi Ilham sama bapaknya.
Udah duluan berangkat.
Seharusnya mereka udah sampai di sini.
Sidik jari yang diterima.
Pak Yuda bilang itu dari Ibu Rianti.
Tapi masih salah.
Pak Yuda juga bilang mungkin karena Ibu Rianti.
Sedang banyak pikiran, Pak.
Sidik jari yang diterima.
Tidak sama dengan file sidik jari.
Yang sudah ada sebelumnya.
Jadi yang ngasih itu Yuda.
Benar, Pak, karena proses pemindahan nama ini.
Sudah cukup lama berlangsung.
Sejak kapan, Bu?
Sudah 3 bulan yang lalu, Pak.
Baru kemarin Rianti jelasin semuanya.
Waktu ketemu di kafe.
Tapi kenapa proses pengalihan nama ini
Sudah berlangsung dari 3 bulan yang lalu.
Ini semua pasti permainan Yuda.
Jadi proses itu semua.
Nggak bisa berjalan kalau nggak ada sidik jari saya.
Saya minta biarkan sementara seperti ini.
Aku harus dapetin sidik jari Mas Raffi dalam waktu cepat.
Tapi gimana caranya?
Iya, Pak Yuda.
Pak Yuda bisa kita ketemuan sekarang?
Di restoran daerah Kemang.
Baik, Pak Yuda. Hmm.
Sepertinya aku bisa memanfaatkan Lydia untuk mendapatkan sidik jarinya Mas Rama.
Nggak lari ke mana.
A'udzu.
Baiklah, tadi kita telah menyaksikan.
saudara lokal yang telah membacakan surat al kafi ayat dua sampai sepuluh
dan suara nabaw surat al baqarah ayat dua puluh sampai dua puluh empat
2 sampai 10 dan suara.
Kenapa dia belum sampai?
Apa mungkin terjadi sesuatu di jalan ya?
Mungkin sebaiknya aku hubungin pihak sekolah untuk minta nomor telepon bapaknya Ilham.
Sekali lagi kita panggil Saudara Muhammad Ilham.
Itu dia, tante belum tahu gimana kondisi pastinya.
Ini aja tante dipanggil, katanya suruh ke ruangan dokter.
Mungkin dokter mau ngejelasin kali kondisinya.
Ampun deh, sebenarnya gue kagak tega ngebohongin anak-anak.
Mi, Indah mau masuk. Indah pengen peluk Vivi.
Jangan sayang, jangan, jangan ya Indah.
Indah belum boleh ya.
Udah Indah di sini aja.
Bang Ilham jagain adiknya ya.
Tante mau pergi dulu bentaran ya. Tapi